Astagfirullah, si Idan teh mana ieu?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kira kira kapan mau bantu saya?
Eh, sok kapan tuh Kusoy mau mulai, Bapak mah siap ngebantu.
Saya teh rencananya mau menanam singkong.
Eh, bagus, bagus itu.
3 bulan insya Allah sudah kita bisa panen. Amin.
Ya sudah, kalau begitu saya mau ke musola dulu.
Kita minum obat di rumah.
Udah, biar saya aja yang angkat.
Gak usah, Kang Bos, biar encuy aja.
Kamu semua yang kerjain.
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Neng Gelis.
Mari Kang Bagja.
Ce, besok bisa temenin emak gak?
Bisa, emang Dede mau ke mana?
Besok Dede mau belanja bulanan, Ce, di pasar.
Hah, boleh, boleh.
Bener. Oce jagain, Mak.
Makasih ya, Ce.
Itu mah gampang, Ce. Nanti Dede bawain ya.
Udah, hatur nuhun atuh deh.
Mau makan apa selama sebulan dengan uang 10.000?
Siapa lagi yang bisa diajak bisnis ya?
Apa bujuk si Tatang sama si Asep aja ya?
Kamu kok bisa tenang tenang seperti itu?
Ronaldo mah gak sakit, Pak. Dia mah cuma rewel.
Udah biasa begitu mah.
Badan Ronaldo teh panas.
Kamu itu taunya hanya bisa mikirin diri sendiri.
Tidak mikirin anak.
Bapak mah bisanya nyalahin Idan aja.
Idan teh lagi mikirin bisnis.
Jangan diganggu terus atuh.
Bisnis Idan kan buat masa depan Ronaldo juga, Pak.
Idan mau ke mana?
Penting bisnis. Assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim.
Itu nggak akan punya masalah ya?
Tadi saya rasa juga begitu.
Mungkin kalau kita punya anak perempuan yang mulai dewasa.
Kita juga akan sama seperti Kang Akum.
Mudah mudahan saya nggak begitu.
Kalau Andra sudah besar.
Assalamualaikum, Kang Idan.
Langsung ke penghulu aja.
Biar Pak Sekdes konsentrasi kerjanya.
Gak bolak balik ninggalin kantor buat lihat Centin.
Ada meeting bisnis baru.
Yang ini mah keuntungannya lebih gede.
Jadi nggak boleh lepas.
Kalian tuh jangan terpengaruh sama omongannya si Idan.
Kalau kali ini kalian ngasih pinjam lagi sama dia.
Gak bakalan uang kalian tuh kembali.
Ngutang buat makan aja susah pisan.
Si Idan teh mana ieu?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi kok wajah kamu teh lesu?
Ditunda, Pak.
Idan teh gak konsen.
Idan teh sakit.
Hari ini teh kok Bapak lihat kamu tidak belanja?
Ada kok, Pak.
Idan cuma malas masak aja.
Bapak kan masih punya uang.
Makan aja di warung, Pak.
Jika umat terpecah menjadi dua kelompok atau lebih.
Akan masuk tidak hanya pada satu kelompok.
Tapi masuk ke dalam semua kelompok itu.
Iblis dan syaitan akan menyebarkan pemikiran.
Sehingga masing-masing kelompok akan merasa benar.
Dan menyalahkan kelompok lainnya.
Jadi kita terpecah belah karena dalil.
Dalilnya mah benar.
Pola pemikiran kita yang mereka rubah.
Tujuannya mah satu.
Kita bercerai-berai.
Yang paling dibenci iblis dan setan itu adalah.
Pemahaman agama Pak Ustadz memang benar benar tinggi.
Orang Cidahu Sukabumi belajar dari Pak Ustadz.
Tapi murid saya ada.
Saya juga ingin.
Jam berapa ini?
Sudah masuk zuhur.
Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dari tadi belum keluar kamar.
Kamu ribut kenapa?
Tidak dikasih izin untuk pergi.
Anak sekarang beda.
Tidak sama dengan anak zaman dulu.
Tidak bisa dikerasin.